Sementara itu, pengamanan di sekitar gedung Mahkamah Konstitusi jelang putusan Senin mendatang dilakukan petugas gabungan TNI Polri.
Penjagaan di sekitar Patung Kuda, Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat diperketat.
Lebih dari 3.000 personil gabungan TNI Polri diterjunkan dalam pengamanan di hari Senin 22 April mendatang.
Informasi terkini akan kita langsung tanyakan pada jurnalis Kompas TV Putri Oktaviani di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Okta, jam berapa rencana pemanggilan pihak-pihak terkait sengketa Pilpres yang akan dilakukan hari ini?
Ya, sama saya Pasca dan juga saudara. Jadi kalau untuk upaya pemanggilan ini sebetulnya adalah yang disampaikan oleh Mahkamah Konstitusi ini yang sudah dikonfirmasi oleh pihak MK sendiri.
Kepada para pihak terkait untuk menghadiri pembacaan putusan yang nanti rencananya akan digelar pada 22 April 2022.
Sementara untuk mekanisme atau tahapan pemanggilan ini memang sudah selesai sebelum masa rapat pemusyawaratan hakim yang saat ini sedang berlangsung.
Dan RPH ini yang juga masih berlangsung ini digelar secara tertutup, Paskas dan juga saudara.
Kita juga tahu bahwa RPH ini digelar setelah sebelumnya dari pihak-pihak terkait ini sudah menyampaikan kesimpulannya masing-masing.
Kemarin, 16 April sampai dengan tanggal 21.
Ini jadwalnya adalah RPH atau rapat permusyawaratan hakim, nantinya akan menjadi atau dibawa menjadi putusan pada 22 April yang rencananya akan dibacakan pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Kita tahu Pascalis dan juga saudara, masing-masing pihak sudah menyampaikan kesimpulan, seperti misalnya tim hukum Amin kemarin juga sudah menyampaikan kesimpulan.
Maupun juga beserta 35 bukti tambahan terkait dengan adanya dugaan pelanggaran terhadap persyaratan calon presiden dan wakil presiden.
Kemudian dugaan penyalahgunaan bansos, netralitas kepala daerah mengenai IT, dan lain-lain.
Pun demikian juga tim hukum dari Ganjar Mahfud sudah memberikan kesimpulan beserta dengan 5 kategori pelanggaran yang dinilai prinsipil bisa disimak oleh MK seperti soal etika, dugaan nepotisme, dan lain-lain.
Juga dari kubu Prabowo Gibran ini meyakini bahwa baik dari tim hukum Amin maupun juga Ganjar Mahfud ini nantinya tidak bisa membuktikan apa yang didalilkan dalam posita sehingga berkeyakinan MK akan menolak.
Sudah memberikan kesimpulan bahwa keberatan begitu dengan apa yang disampaikan atau didalilkan dari tim hukum Amin maupun juga tim hukum Ganjar Mahfud.
Jadi Paskalis, yang dimaksud dengan pemanggilan ini adalah undangan untuk menghadiri di hari Senin nanti. Paskalis.
Oke, ini untuk hari Senin, berarti hari ini adalah undangan resminya untuk yang mengikuti persidangan nanti.
Tapi ini ada hal yang menarik juga ketika Presiden terpilih Prabowo Subianto meminta para pendukungnya tidak menggelar aksi damai.
Di gedung Mahkamah Konstitusi ataupun di tempat-tempat lain.
Nah, adakah memang informasi, Okta, apa yang sebenarnya akan mereka serukan dalam aksi yang sebenarnya direncanakan sebelumnya?
Iya, benar sekali Paskalis, bahwa memang Presiden terpilih pemilu 2024 Prabowo Subianto ini sebelumnya sudah menyuarakan pendukungnya untuk tidak menggelar aksi ini demi menjaga persatuan, kemudian kesejukan dan juga demokrasi.
Dan sebelumnya juga kita ketahui bahwa koordinator lapangan
Aksi damai pendukung Prabowo Gibran menyatakan bahwa karena adanya seruan begitu dari Prabowo kepada pendukungnya untuk tidak melakukan aksi, artinya dibatalkan juga.
Meskipun Paskas dan juga saudara catatannya adalah hakim konstitusi ini.
Hanya akan mempertimbangkan amicus curiae yang masuk di tanggal 16 April maksimal pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Bagaimana dengan kelanjutannya, terutama yang banyak disorot adalah yang diajukan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Lalu sejauh apa sebenarnya amicus curiae ini akan berpengaruh pada putusan Hakim MK pada Senin nanti?
Ya, Paskalis, terkait dengan amicus curiae yang diajukan oleh Ketum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri, ini memang disebut menjadi atau masuk menjadi salah satu yang dipertimbangkan atau disimak oleh Hakim Mahkamah Konstitusi.
Seberapa berpengaruh ini dijelaskan oleh juru bicara MK, yaitu Fajar Laksono.
Bahwa ini memang tidak bisa diukur seberapa jauh, seberapa besar pengaruhnya.
Tetapi ini kembali lagi kepada keyakinan hakim atas apa yang menjadi poin-poin yang disampaikan oleh amicus curiae dari yang diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi dikembalikan lagi kepada hakim apakah ingin mempertimbangkan ataupun juga mengikuti atau seperti apa.
Dan Pasca dan juga saudara, yang jadi catatan yang menarik adalah memang dalam sengketa Pilpres 2024 ini Mahkamah Konstitusi ini mencatatkan fenomena menerima amicus curiae terbanyak.
Dan kita tentu nantinya menantikan seperti apa kelanjutannya, apakah hakim nantinya akan mempertimbangkan poin-poin dalam amikus yang diterima.
Karena kalau sejauh ini yang menjadi atau yang masuk dalam pertimbangan dari Hakim Mahkamah Konstitusi ini ada empat.
Ini adalah yang masuk atau yang diterima di maksimal pada tanggal 16 April kemarin, maksimal pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Jadi memang untuk yang selebihnya ini tidak masuk dalam kategori, tetapi satu yang menarik adalah tadi bahwa amicus curiae yang disampaikan atau diberikan.
Begitu oleh Ketum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri ini masuk menjadi bahan pertimbangan hakim.
Tentu bagaimana nanti putusan yang akan disampaikan oleh Hakim MK ini yang akan kita nantikan maupun juga kita pantau bersama di tanggal 22 April nanti.
Karena saat ini pun juga masih berlangsung rapat pemusyawaratan hakim secara tertutup sampai dengan tanggal 21 April.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Putri.
Oktaviani melaporkan langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.